Wakil Gubernur Jawa Timur Saifullah Yusuf Selasa siang mendatangi rumah orang tua Sinwan Bintang.
Bocah penderita tumor gusi di Kota Blitar.
Gus Ipul berjanji akan membawa Bintang berobat ke Rumah Sakit Dr. Sutomo Surabaya.
Dengan bantuan biaya dari pemerintah setempat.
Selasa siang, Wakil Gubernur Jawa Timur Syaifullah Yusuf alias Gus Ipul.
Tiba di rumah orang tua Bintang, bocah penderita cherubism atau tumor gusi di Kelurahan Gedok, Kota Blitar.
Tumor gusi atau cherubism merupakan kelainan genetik yang mengakibatkan pembesaran tulang rahang atas dan tulang rahang bawah.
Cherubism merupakan salah satu penyakit langka di Indonesia.
Gus Ipul yang sangat prihatin dengan kondisi bocah kelas 1 SD ini.
Berjanji akan membawa Bintang ke rumah sakit Dr. Sutomo.
Untuk ditangani oleh dokter spesialis dengan program BPJS.
Maupun bantuan biaya dari Pemkot Blitar dan Pemprov Jatim.
Kerjasama dengan pemerintah kota untuk.
Membawa Bintang ke Surabaya, ke Dr. Sutomo untuk memperoleh perawatan dan tindakan yang terbaik.
Untuk biayanya gimana?
Untuk biayanya Bintang ini kan kebetulan peserta aktif BPJS.
Jadi dia ada biaya.
Dengan kedatangan orang nomor 2 di Jawa Timur ini, kedua orang tua Bintang sangat senang.
Pasangan Joko Sapuan dan Junariah ini berharap dengan bantuan Gus Ipul.
Anaknya bisa segera sembuh.
Sebab sebelumnya keduanya telah membawa Bintang berobat ke rumah sakit berulang kali hingga.
Menghabiskan banyak biaya namun tak membuahkan hasil.
Harapan pihak keluarga ya saya yang terbaik untuk Bintang, untuk kesembuhan anak saya.
Tumor gusi yang diderita Bintang menyebabkan bocah 7 tahun ini kesulitan untuk makan.
Tubuh Bintang juga tidak mampu untuk menahan beban tumor terlalu lama.
Bahkan beberapa waktu yang lalu, Bintang sempat terjatuh hingga tulang pinggulnya bergeser.
Kini pihak keluarga hanya berharap Bintang dapat segera sembuh dan tumbuh normal.